Sebuah kebakaran terjadi di tempat perakitan korek api di Desa Sambirejo, Kabupaten Langkat.
Dan inilah suasana di tempat perakitan korek api yang terbakar Jumat siang.
Tampak sejumlah polisi berada di lokasi kejadian.
Garis polisi pun sudah terpasang di lokasi.
Selain itu tampak juga warga yang mendatangi lokasi.
Kebakaran ini terjadi sekitar pukul 12 waktu Indonesia bagian Barat.
Akibat kebakaran ini, sedikitnya 30 orang meninggal dunia. Saat ini kita terhubung dengan Ahmad Yani.
Tarigan, Kepala BPBD Kota Binjai. Selamat sore Pak Yani, bagaimana informasi terkini terkait upaya evakuasi korban kebakaran di gudang korek api di Langkat, Sumatera Utara? Ya, terima kasih untuk kita sebagai kota tetangga.
Tadi ikut membantu dan telah mengevakuasi sekitar 28 korban ke Rumah Sakit Bhayangkara Medan bersama tim gabungan.
Saat melakukan evakuasi kondisinya seperti apa, Pak Yani?
Bisa digambarkan dan apa saja kendala yang dialami petugas saat melakukan evakuasi?
Seperti yang gambar-gambar yang telah beredar, itu semuanya telah gosong terbakar.
Jadi untuk evakuasi sendiri tidak ada kendala sama sekali mungkin.
Saat melakukan proses evakuasi, jenazah ini mayoritas berada di mana, Pak?
Karena menurut informasi rekan kami yang berada di lapangan, jenazah mayoritas atau terbanyak berada di ruang depan.
Kalau yang dari kesaksian petugas evakuasi ini seperti apa gambarannya, Pak Yani?
Ya, yang di lapangan itu kondisinya memang korban atau mayat itu saling bertumpukan di satu titik.
Kemungkinan seperti informasi yang diterima.
Dan.
Pak Yani masih terhubung dengan kami, Pak Yani.
Halo Pak Yani, selamat sore.
Pak Yani, bisa digambarkan sekali lagi Pak bagaimana kemudian upaya proses evakuasi dari para korban yang menurut informasi memang berada di satu ruangan tertentu begitu?
Untuk evakuasi tadi yang dilakukan oleh tim gabungan dari TNI Polri, PMI, BPBD.
Kita mengevakuasi di yang terbanyak adalah di satu titik di mana jenazah atau mayat itu saling bertumpukan.
Dan menurut keterangan yang kita terima di lapangan tadi itu hampir sebagian besar adalah wanita.
Sebagian besar wanita begitu ya Pak.
Dan juga ada informasi.
Apakah benar ada korban anak-anak, Pak?
Tadi kalau kita dapatkan informasi itu ada dua orang.
Ada dua orang begitu ya Pak?
Bagaimana kondisi jenazah saat kemudian dilakukan proses evakuasi?
Tadi Bapak mengatakan ada sebagian yang kemudian karena terbakar begitu ya, kondisinya kemudian tidak sempurna, Pak Yani.
Kondisinya jenazah itu sudah kering, kering terbakar, gosong.
Seluruhnya Pak Yani.
Atau sebagian besar?
Baik, baik di satu titik yang tadi Pak Yani katakan mayoritas berada di situ dan juga di titik lain begitu, Pak?
Ya, yang terbanyak di satu titik tadi, hampir seluruhnya.
Di titik mana itu Pak? Bisa diceritakan?
Di depan, dia di bagian depan.
Kemudian bagaimana dengan kondisi bangunan, Pak?
Saat proses evakuasi, apakah bisa digambarkan, Pak, seberapa parah kerusakannya?
Kemudian tadi sempat disebutkan ada pintu yang terkunci di bagian depan.
Apakah kemudian pada saat proses evakuasi sempat memperhatikan kondisi bangunan tersebut?
Jadi kondisi itu adalah bangunan semi permanen, terbakar hampir seluruhnya, atap juga sudah rubuh.
Memang tadi di lapangan terlihat seperti ada pintu yang terkunci dan lemari dan jendela juga itu menggunakan jerjak besi.
Bagaimana dengan bau gas, Pak?
Karena ada informasi sempat terjadi ledakan sebelum akhirnya terjadi kebakaran di lokasi tersebut.
Menurut info yang kita terima, itu ledakan dari bagian belakang, Mbak. Baik.
Sudah ada informasi terkait penyebab ledakan ataupun yang kemudian menyebabkan kebakaran, Pak Yani?
Untuk informasi itu mungkin kita menyerahkan sepenuhnya ke pihak kepolisian.
Baik, proses evakuasi jenazah sendiri memakan waktu berapa lama, Pak?
Kemudian dibawa ke mana dan bagaimana dengan masyarakat yang ingin mendapatkan informasi terkait identitas jenazah ini, Pak Yani?
Untuk mayat itu dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Medan.
Untuk masyarakat yang menginginkan informasi mungkin bisa berkoordinasi dengan kantor.
Kepala Desa Sambirejo tadi.
Baik, artinya sekarang proses evakuasi sudah selesai.
Tidak ada upaya lain Pak terkait dengan peristiwa ini dari BPBD?
Untuk yang lebih jelas mungkin Mbak, kalau kita tadi sebatas membantu evakuasi karena ini wilayahnya Kabupaten Langkat.
Sementara kita ini kota Binjai tetangga gitu.
Baik, ada berapa Pak petugas Kota Binjai yang dikerahkan untuk membantu proses evakuasi, Pak?
Dari pemadam 20 orang, kemudian dari SAR kita itu 10 orang.
Oke, jadi ada 30 begitu ya Pak ya yang dikerahkan untuk membantu proses.
Unit pemadam kebakaran tadi, 3 unit pemadam yang kita turunkan.
Terakhir, Pak Yani, jadinya peristiwa kebakaran ini apakah kemudian dipadamkan oleh pihak pemadam kebakaran?
Ataukah pihak petugas baik pemadam kebakaran atau
Juga tim SAR itu.
Datang ke lokasi api.
Kita datang tadi itu kondisi api belum padam.
Namun memang petugas pemadam kebakaran.
Berada di sana, jadi kita bantu.
Dengan 3 unit kita lagi baru.
Api dapat dikuasai sekitar pukul
Artinya proses upaya.
Pemadaman ini berjalan kurang lebih sekitar
1,5 jam begitu ya?
Berapa banyak Pak?
Tim pemadam kebakaran yang dikerahkan?
Dari Kota Binjai kita tadi ada 3.
Saya kurang memantau yang dari Langkat.
Baiklah, Pak Ahmad Yani Tarigan.
Kota Binjai, Sumatera Utara. Terima kasih.
Pak, atas informasinya di CNN Indonesia.